Kenapa jadi bengong?
Ayo cepat, nanti mobil saya keburu kesenggol mobil lain tuh.
Bapak itu jahil banget sih kalau sama Rizky.
Laki-laki itu harus dites, Amira.
Saya ingin tahu seperti apa dia.
Tapi aku bisa anterin kamu pulang dulu.
Siapa tahu habis anterin kamu pulang, aku dapat penumpang.
Aku baru denger loh, ada anak yang kuliah di sini sambil ngojek.
Ya, buat aku sih nggak masalah. Yang penting itu halal.
Lagian aku kasihan sama orang tua aku.
Aku udah tua dan waktunya aku kerja.
Lagian hasil aku.
Ojek lumayan kok buat ngidupin sehari-hari.
Amira, jangan gampang percaya sama orang.
Lo ganggu dia?
Gue gak suka ngeliat lo ganggu dia ya.
Lo tau kan gue siapa?
Jadi gue kasih tahu sama lo.
Lo jangan deket-deket sama dia, minimal 10 meter lah.
Apaan sih? Aku tuh malu tau gak sih sama kamu?
Nanti dikiranya aku ada apa-apa lagi sama kamu.
Emang kalau misalnya dibilang ada apa-apa sama aku bikin malu ya?
Ini cowok lama-lama gua hajar juga ya.
Tengil banget kayaknya.
Kalau enggak, udah habis ini orang.
Kalau gitu, sorry ya.
Gue nggak tahu kalau gue ganggu dia.
Eh, kamu gak ganggu.
Ya iyalah ganggu. Ah.
Aku nggak habis pikir deh sama kamu.
Dia tuh baik banget tau gak sama aku.
Kamu gak sepantasnya kasar sama dia.
Eh, kamu tahu nggak? Dia tuh bisa masuk sini karena beasiswa.
Harusnya kamu sebagai anak pemilik kampus bersikap baik dong sama dia.
Kasih kesan yang baik sama dia.
Udah, marah-marahnya.
Nggak usah pegang.
Ya.
Jalan sih.
Rizky.
Gak bisa dia ngeliat gue deket sama Mira.
Kalau dia deket terus sama Amira.
Itu orang belum terlambat ya.
Kita mau ngapain sih ke sini?
Aku mau beli buku.
Kamu temenin aku.
Amira, itu Amira. Akhirnya aku bisa melihat Amira juga. Alhamdulillah ya Allah. Kelihatannya dia
Baik-baik aja. Lebih baik aku temui dia. Oke. Oke. Pak Prabu?
Kenapa bisa ada Pak Wijaya juga di situ? Bapak di sini juga? Iya, Amira. Ada yang saya ingin beli dari toko ini.
Kenapa kamu sama-sama orang ini? Oh, itu karena saya mau antar Amira pulang. Boleh kan? Kamu itu
Mampunya cuma untuk mengantar Amira pulang ya. Ya, selain menyelinap ke kamarnya. Kalau
Diri aja Amira juga mampu. Amira, kamu pulang sama saya, jangan.
itu kan ada nama berbualjutnya disini killers and bye yup baik jadi kita bisa pakai select sehari dua
Om, Om juga nggak boleh terlalu overprotective lah sama dia, Om.
Karena Om juga bukan ayahnya kan?
Amira sekarang tinggal di rumah saya.
Jadi saya semuanya yang mengatur.
Termasuk dari pengganggu-pengganggu seperti kamu.
Om, saya tegesin sama Om ya.
Saya bukan pengganggu.
Dan saya ada gunanya.
Bukan nggak berguna.
Dan saya bisa dipercaya.
Oke, kamu bisa buktikan itu?
Tadi saya parkir mobilnya salah.
Di dekat-dekat sini saja.
Kenapa jadi bengong?
Nanti mobil saya keburu kesenggol mobil lain tuh.
Bapak itu jahil banget sih kalau sama Rizky.
Laki-laki itu harus dites, Amira.
Saya ingin tahu seperti apa dia itu.
Dia cuma perhatian sama kamu atau dia juga perhatian sama orang-orang sekeliling kamu.
Laki-laki yang baik harusnya begitu.
Dan cuma laki-laki yang terbaik yang boleh mendapatkan hati kamu.
Anak ayah sekarang udah remaja.
Pasti banyak cowok-cowok resek yang deketin kamu.
Iya, ya apaan sih?
Nanti cowok-cowok yang deketin kamu.
Itu harus ayah seleksi semuanya.
Ayah akan pilihin cowok yang terbaik buat kamu.
Saya nggak apa-apa kok, Pak. Pertama, Rizky orang yang baik kok.
Rizky nggak mungkin.
Kayak gitu. Dan kedua, Rizky nggak lagi ngejar saya, Pak.
bicara dengan diri

Lagi membuat kamu sedih.
Lepaskan tangan kamu dari Amira.
Aku gak peduli.
Yang ayahnya itu kan aku.
Aku akan temui Amira sekarang juga.
Kamu sedang mengingat ayah kandung kamu itu ya?
Ayah saya juga pernah bilang kayak gitu, Pak.
Kalau dia akan milih cowok yang mana yang pantas buat saya.
Sampai dia yang milihin yang mana yang terbaik buat saya.
Saya memang cengeng, Pak.
Sudah, kamu jangan bersedih ya.
Supaya kamu nggak sedih lagi.
Amir aja lagi.
Pak Prabu jelek.
Tos itu dulu cuma milik kita.
Tapi kamu ternyata malah sudah membagi dengan laki-laki itu.
Apa kamu udah lupa sama ayah?
Ampun, pantesan aja minta dipindahin.
Bapak lagi liatin Amira ya?
Iya kan, Pak?
Dia kan belum tahu kalau ingatan aku sudah kembali.
Dan mungkin sebaiknya dia jangan sampai tahu dulu.
Ada hubungan sesuatu sama Amira ya?
Itu Amira ya?
Saya malah baru lihat setelah kamu kasih tahu sama saya.
Maaf, saya masih bekerja.
Nggak mau ketemu sama dia?
Kok Rizky lama sekali ya?
Jangan-jangan nggak ketemu mobilnya lagi.
Kita samperin aja ya.
Mungkin dia ada yang nggak tahu kali.
Gak berguna anak itu.
Ayo kita cari dia.
Mobil ini masih di sini.